Seorang perempuan yang diduga bagian dari komplotan penipu.
Diringkus di Makassar, Sulawesi Selatan.
Komplotan ini memberikan janji palsu.
Mahasiswa bisa langsung diwisuda tanpa kuliah.
Dengan membayar denda atau maksud saya 8 hingga 10 juta rupiah. 9.
Orang yang sudah terlanjur membayar melapor kepada polisi.
Mereka tidak kunjung diwisuda setelah menanti sekitar setahun.
Tim Resmob Polsek Rappocini menangkap perempuan.
Yang diduga pelaku penipuan pada Kamis dini hari.
Tersangka adalah mantan mahasiswa kampus yang dijanjikan.
Ia berkomplot dengan seorang dosen yang bekerja di kampus itu.
Polisi kini memburu dosen yang diduga sebagai komplotan.
Dan adapun kronologis daripada tindak pidana penipuan itu.
Yang di mana yang diduga pelaku itu merekrut para korban.
Untuk melakukan.
Pengurusan yang di mana dalam hal untuk secepatnya diwisuda.
Untuk mendapatkan ijazah.
Namun dengan iming-iming itu hingga saat ini tidak tercapai tujuan itu.